Golkar per hari ini. Bukan curang ya. Selevel oleh Pak Airlangga, ya opung. Siapa itu opung?
Binsar Panjaitan. Ada lagi di pemerintahan Pak Bahlil. Tidak saatnya untuk melakukan upaya-upaya seperti begitu. Munas 2024. Silakan kalau berminat jadi
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Usulan menggelar Munaslub Partai Golkar menggelinding liar berbekal rekomendasi Dewan Pakar.
Airlangga Hartarto didesak mundur meski syarat diusulkan 2/3 DPD provinsi belum terpenuhi.
Bermunculan nama kandidat pengganti ketua umum dari kabinet.
Presiden Jokowi. Luhut Binsar Panjaitan dan Bahlil Lahadalia menyatakan siap untuk menggantikan Airlangga Hartarto.
Bersamaan dengan itu, Erlangga diperiksa Kejaksaan Agung malam ini.
Desakan kencang Munaslup diduga terkait dengan sikap Golkar di Pilpres 2024 yang masih galau.
Istana di balik prahara Partai Golkar.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani, Bang Ray Rangkuti.
Selamat malam, Bang Rey.
Ada Ketua DPD Golkar Kalbar, Maman Abdurrahman.
Selamat malam, Bang Maman.
Malam, Mbak Nana.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Nurdin Halid.
Selamat malam, Bang Nurdin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Politikus senior Partai Golkar yang setiap Munaslub selalu hadir.
Ini ada Bang Yoris Raweyai.
Selamat malam, Bang Yoris.
Bangkit dari mana nih Bang?
Ada juga anggota Dewan Pakar Partai Golkar Ridwan Hisyam.
Selamat malam Bang Ridwan.
Ini penantangnya Pak Erlangga ya di Munas.
Karena kita ketemu di acara Munas 2019 pada saat itu.
Dan seperti biasanya sebagai bagian dari partisipasi publik untuk pemilih muda di 2000.
Kita selalu mengundang teman-teman pemilih muda, teman-teman mahasiswa, dan malam ini yang bergabung.
Melalui sambungan virtual ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Krisna Dwi Payana Bekasi, Jawa Barat.
Selamat malam teman-teman dari Universitas Krishna Dwi Payana.
Terima kasih sudah bergabung.
Nanti teman-teman bisa mungkin memberikan pendapat, mengkritik ataupun.
Memberikan saran begitu ya.
Jadi mungkin Anda nanti dari diskusi ini bisa melihat apakah memang Partai Golkar ini cocok sebagai partai yang kalian coblos di pemilu 2024.
Karena 7 bulan jelang pemilu ternyata ada dinamika di dalam partainya.
Nanti teman-teman bisa menyatakan pendapat ataupun bertanya.
Bang Ridwan, situasi politik memanas karena Partai Golkar.
Pada saat beberapa minggu yang lalu.
Ada rapat Dewan Pakar yang menghasilkan tiga rekomendasi.
Saya bacakan rekomendasinya ya.
Yang pertama adalah meminta Pak Erlangga membentuk poros baru di luar koalisi saat ini.
Kemudian kedua, Pak Erlangga diminta untuk menentukan cawapres paling lambat Agustus 2021.
Yang ketiga, Erlangga diminta untuk turun ke bawah mensosialisasikan diri.
Pertanyaan saya, lalu apa dasarnya mendorong Munaslub ataupun Musyawarah Nasional luar biasa untuk menggantikan Pak Erlangga?
Jadi rapat Dewan Pakar itu rapat rutin 3 bulanan.
Tanggal 4 Juli di rumahnya Ketua Dewan Pakar Pak Agung Laksono.
Rapat itu kurang lebih 3 jam, Mbak Nana.
Dan 2,5 jam itu kita berdebat lah.
Ada 20-an orang bicara semuanya.
Akhirnya terakhir baru dibuat kesimpulan.
Kesimpulan itu diambil dari semua pendapat-pendapat.
Jadi memang tidak ada di dalam kesimpulan itu ada kata-kata Munaslup.
Tetapi yang menjadi masalah pada waktu itu saya ditanya.
Sama pers.
Pak Ridwan kalau Agustus tidak ada keputusan poros baru atau Pak Erlangga tidak berkoalisi bagaimana?
Saya bilang keputusan Munas 2019 yang menyatakan Pak Erlangga sebagai calon presiden itu harus dianulir.
Anulir pakai apa?
Namanya karena munasnya tidak sesuai priorisasi, namanya munas luar biasa.
Nah, itu permasalahan muncul Munaslup.
munaslup itu bukan untuk menggantikan
Untuk mengganti Pak Erlangga untuk merubah keputusan Munas yang menyatakan calon presiden.
Waktu Mbak Nana wawancara saya tanggal 4 Desember 2019 di acara Munas, saya sudah katakan saya tidak setuju dengan keputusan itu.
Pada waktu itu belum di dok.
Karena itu akan menjadi apa?
Menjadi permasalahan keputusan.
Anda sudah prediksi itu?
Ya, sudah prediksi 3 tahun setengah yang lalu.
Akhirnya jadi masalah sekarang.
Tadi Anda katakan bahwa Munaslup bukan untuk mengganti Pak Erlangga, tapi untuk merevisi hasil keputusan Munas.
Yang menetapkan Pak Erlangga sebagai capres ataupun cawapres.
Tapi pertanyaan saya, apakah kemudian di ajang Munaslup nanti bisa menjadi liar ketika kemudian DPD DPD 2 minta pergantian ketua umum?
Itu tergantung pemilik suara.
Artinya kemungkinan itu terbuka?
Tapi Dewan Pakar tidak punya pemikiran untuk mengganti ketua umum.
Tapi kan sama caranya.
Ajangnya sama kan?
Oh ya tetap.
Begitu pintu Pandoranya dibuka, begitu kotak Pandoranya dibuka ada berarti.
Berarti memang salah satu tujuan dari Munaslup adalah menggantikan ketua umum.
Memang Munaslup itu selama ini mengganti ketua umum.
Berarti nanti kalau misalnya ada munaslup untuk merevisi hasil keputusan munas itu juga bisa untuk menjadi ajang mengganti ketua umum.
Anda sudah mengakui itu ya?
Karena beberapa informasi yang kami dapatkan untuk mengganti ketua umum itu ada beberapa kader Partai Golkar yang sudah bertemu dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan, termasuk Anda.
Anda ketemu dengan Pak Luhut bulan Mei 2023 itu benar nggak, Bang Ridwan?
Bulan Mei saya ketemu Pak Luhut sekali.
Saya ketemu Pak Luhut.
Apa yang disampaikan oleh Pak Luhut di situ?
Bukan Pak Luhut menyampaikan, saya menyampaikan.
Saya bilang bahwa ini permasalahan ada di kita kita semuanya ini, kondisi partai, saya berbicara sebagai kader yang ada di Jawa Timur.
Memang resah di bawah. Karena DPP Golkar ini ya mohon maaf ya Pak NH ya. DPP Golkar ini tidak kerja.
Nggak tahu kerja apa Pak Nurdin selama ini.
Apalagi ketua umumnya, semua DPP tidak ada yang kerja.
Saya kan tahu saya ini kan mantan ketua partai.
Setiap Sabtu Minggu, Jumat Sabtu Minggu dulu saya sama Bang Akbar itu turun terus ke bawah.
Ini nggak ada, padahal wakil ketua umum nggak tahu berapa banyaknya Pak Nurdin.
Jadi 99-nya nggak kerja menurut Anda?
Ya, yang kerja cuma satu dua.
Nah, itu dari mana?
Bukan kesalahan juga wakil ketua umum, masalah kepemimpinan, pembagian tugas.
Ini yang tidak jalan.
Nah, itulah saya sampaikan kepada Opung.
Ya karena Jawa Timur kemarin malam saya di Hotel Elmi, kader-kader ideologis Golkar Jawa Timur.
Yang berjuang di tahun 98 kumpul semua.
Minta Opung supaya diangkat jadi ketua umum.
Jadi kita panggil ya Cak Opung aja.
Tapi DPD 1 Jawa Timurnya gimana?
Oh, enggak lah.
Suara DPD 1 dan DPD 2.
Gini loh, saya ini kan mantan ketua partai.
Tidak mungkin lah Maman ini sekarang keluar dari sini minta Airlangga diganti, dipecat besok dia.
Oke, pertanyaan saya.
Pertanyaan saya, responnya Pak Luhut seperti apa pada saat Anda menyampaikan?
Sampaikan, Ridwan, saya ini banyak kerjaan saya, dia bilang gitu.
Pekerjaan saya sudah tidak mungkin. Jadi apa yang mau saya cari sebagai ketua umum?
Saya ini kalau umpama toh periode akan datang akan diminta oleh calon yang ada, saya juga tidak bersedia.
Ya itu jawabannya.
jadi jawabannya pak luhut tidak bersedia
Menjadi ketua umum Partai Golkar?
Kalau itu semua permintaan dan tidak ada rame-rame, ya silakan.
Artinya beliau bersedia.
Ya, seperti yang dia sampaikan yang kemarin kan ada diwawancara oleh salah satu TV.
Kan dia seperti itulah.
Pertanyaan saya, begitu banyak senior Partai Golkar ya, ada Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal Bakrie, kemudian ada Pak Akbar Tanjung.
Ada juga Pak Agung Laksono. Kenapa Anda harus datang ke Pak Luhut Binsar Panjaitan?
Semua sudah.
Pertama saya ke Bang Akbar, saya sampaikan, Bang, ini aspirasi seperti ini.
Kenapa kok Luhut yang dianukan?
Padahal saya belum ketemu Pak Luhut itu.
Terus bulan puasa 3 hari sebelum 13 hari sebelum hari raya, saya datang ke Bang Ical jam 8.30 sampai jam 12 malam.
Diskusi sama Bang Ical.
Sudah, kalau Pak Agung sering.
Jadi Pak Agung menolak, Pak Ical?
Semua dia bilang itu terserah Munas.
Tapi dia bilang cobalah Ridwan kamu berpikir ini kurang 6 bulan apa segala.
Jadi ketika Pak Ical, Pak Agung menolak, Anda datang ke Pak Luhut.
Ke Pak Luhut untuk menyampaikan aspirasi.
Berarti udah lama dong rencana untuk menggelar Munaslub mendongkel ketua umum ini.
Karena yang kami dengar itu dari bulan Mei sudah bergulir sejak Lebaran.
Ada beberapa kader Partai Golkar yang di DPP yang aktif juga termasuk Anda datang ke Pak Luhut menyampaikan ini bacalek sudah selesai dibuat.
Jadi orang udah nggak peduli lagi sama Pak Airlangga, lebih baik dilengserkan, silakan Bang Luhut.
Benar nggak seperti itu?
kan apa namanya caleg kan belum ada
Kuat.
Kan belum, masih alfabetis.
Dan DCS-nya juga belum diputuskan kan, baru nanti bulan apa itu diputuskan.
Baru Oktober baru DCT-nya.
Nah itu ya kebetulan saya pun juga bukan caleg kan.
Sudah di periode saya, jadi periode akan datang saya sudah ada di caleg.
Jadi sampai sekarang ya kami masih belum bisa menangkap apa alasan kemudian harus digelar Munaslup untuk menjadi ajang pergantian ketua umum.
Tuh, enggak, kalau itu kita tidak punya pikiran.
jadi pokoknya gelar munas lo saja
Dewan pakar kita.
Dewan apa mengganti Munas karena ini.
Dan saya tanggal 26 Juni, 3 hari sebelum Idul Adha, saya datang ke Airlangga.
Jam 5 sore saya di kantor Menko.
Saya bilang, saya ini kalau manggil Airlangga bukan Airlangga, bukan Mas, saya panggil Raja dia.
Raja Erlangga, karena dia panggil saya Patih Gajah Mada, ini Maman tahu ini.
Dia bilang Patih Gajah Mada.
Nah, saya bilang ini sudah ribut. Ini saya maju menghadapi Anda, saya mundur menghadapi ini.
Apa namanya teman-teman segera apa namanya deklarasi.
Terus dia bilang, tunggu dulu, sabar.
Kita bilang 10 Zulhijjah, jadi potong kepala kambing itu, sapi, itu harus ada paling tidak satu suro.
Karena saya sama Airlangga ini sering berdiskusi masalah-masalah anulah, masalah-masalah spiritual, bukan gaib ini, masalah spiritual.
Tunggu dulu Ridwan, tunggu, tunggu, dia bilang itu.
Cuman berdua ini. Tunggu yang dari atas. Saya kira dari Tuhan kan.
Ya saya tidak tahu dari
Maksudnya dari Presiden Jokowi.
Tapi Anda sudah menyampaikan keluh kesah Anda bahwa ini ada penurunan elektabilitas.
Terus responnya seperti apa?
Saya bilang tunggu keputusan MK.
Keputusan MK.
Tentang sistem pemilu.
MK bukan, 35 tahun ini kan.
Apa hubungannya nih?
Ya kan si siapa?
Nah, kita lihat nanti bagaimana.
Terus saya bilang, udah tidak usah tunggu itu.
Tunjuk saya panglima pemenangan pemilu Anda.
Anda saya jadikan termasuk saya carikan wakil presidennya dan ini.
Saya ngomong sama Airlangga dan di Dewan Pakar juga saya sampaikan.
Jadi kalau misalnya Anda ditunjuk sama Pak Airlangga Hartarto sebagai Ketua Badan Pemenangan Pemilu Presiden.
Di sini Partai Golkar gitu. Panglima ini beda sama.
Apa bedanya ini?
Ya kalau panglima itu di lapangan.
Jadi kalau misalnya Pak Erlangga Hartarto menunjuk Anda sebagai panglima pemenangan Pilpres Partai Golkar.
Anda nggak akan menyarankan supaya digelar munaslup gitu?
Loh, memang kita kalau dia besok pun kalau Erlangga menyatakan saya bersih jadi calon presiden.
Nggak ada keputusan rapim, keputusan Dewan Pakar itu selesai sudah.
Nggak usah nunggu Agustus.
Besok kan.
Pendaftarannya masih sampai Oktober?
Loh ya itu.
Ini kan kita minta dia menyatakan.
Sampai hari ini sudah 3 tahun setengah, Airlangga itu belum menyatakan bahwa saya calon presiden.
Ini kita ya, kenapa dia tidak naik-naik, cuma 0, berapa itu.
Ya karena orang Golkar ini otaknya jalan semua.
Masa disuruh bilang Airlangga presiden, Airlangga presiden.
Lah Airlangganya tidak pernah bilang saya jadi presiden.
Jadi orang bodoh semua kan.
Tidak mungkin naik lah.
Saya mau ke Bang Nurdin. Bang Nurdin.
ADART partai, apakah kemudian alasan yang dikemukakan oleh Bang Ridwan itu bisa menjadi pembenar?
Digelarnya Munaslup gitu ya.
Untuk mengganti ketua umum.
Saya berterima kasih sama Nana undang malam ini bisa bertemu dengan Pak Ridwan Hisam.
Karena saya baru paham betul substansinya tidak ada berbeda dengan narasi yang selalu saya sampaikan ketika berdialog di sini.
Maupun di Kompas TV, di Metro TV, nggak ada beda.
Di dalam Munas 2019 itu saya juga sama dengan pikiran saya.
Bahwa itu memutuskan Erlangga sebagai calon presiden.
Nah, ketika Erlangga tidak bisa menjadi calon presiden.
Dan ada calon presiden lain, maka itu harus dilakukan melalui munas.
Karena putusan Munas tidak boleh dirubah oleh keputusan di bawahnya.
Nah, itu substansinya.
Jadi bukan bahwa sekarang ini ada gejolak, ada ide, ada apa untuk Munaslup mengganti ketua umum.
tadi sudah saya katakan
Nah, itu saya terima kasih Pak Ridwan.
Dan substansinya nggak ada beda dengan apa yang sering saya katakan selama ini.
Bahwa ketika Pak Erlangga tidak menjadi capres dan ada calon lain yang diusulkan, maka itu dilakukan melalui Munaslup.
Tetapi ternyata Bang Ridwan.
Ternyata tidak seperti itu putusan.
Putusannya adalah Munas 2019 memberi mandat kepada ketua umum untuk mencari capres maupun cawapres.
Nah, itu beda berarti.
Oke, apa nih?
Kalau ini maka tidak perlu melalui Munas.
Kalau itu saja.
Tapi yang saya pahami persis yang dipahami oleh Pak Ridwan.
Ya, saya pahami bahwa putusan Munas itu menetapkan Airlangga.
Tapi setelah saya baca putusan, ternyata tidak seperti itu.
Ini di putusan resmi ya?
Yang tertulis bahwa Munas memberi mandat kepada ketua umum terpilih belum Airlangga.
Ketua umum terpilih untuk menentukan capres maupun cawapres dan membentuk koalisi.
Artinya tidak bukan harus Pak Erlangga yang menjadi capres atau cawapres.
Tapi Pak Erlangga punya mandat sebagai ketua umum untuk menentukan capres dan cawapres.
Oleh karena itu pemahaman saya tidak berbeda dengan pemahaman Bu Ridwan.
Waktu pertama saya juga punya pemahaman seperti itu.
Munas menetapkan Erlangga, maka untuk merubah keputusan Munas itu harus melalui Munaslub.
Jadi ini nggak masuk dong.
Alasan yang disampaikan nggak kuat dong.
Tidak masuk karena putusannya tidak seperti itu.
Yang keluar sekarang ini yang terbaca, yang tersurat, bukan terbaca, yang tersurat adalah Munas memberi mandat kepada ketua umum terpilih untuk menentukan capres maupun cawapres.
Artinya kalau misalnya nanti sampai pada tenggat pendaftaran capres.
Pak Erlangga gagal mendapatkan tiket capres cawapres.
Itu rekomendasi Dewan Pakar tidak bisa ya untuk dipakai sebagai pembenar menggelar Munaslub?
Malam Jumat yang lalu kita rapat informal para wakil ketua umum.
Ini di mana nih? Di kantor DPP?
Ketua Golkar.
Yang hadir wakil ketua umum.
Wakil ketua umum.
Pada Pak Maman juga beberapa ketua DPD 1 diundang informal ya.
Informal, rapat terbatas informal, dan itu memang salah satu mekanisme keorganisasian di Partai Golkar.
Saya bertanya sama Pak Erlangga, bagaimana soal capres?
Belum kita akan tegas, sesudah 17 Agustus kita ada sikap.
Berarti sudah senada dengan rekomendasi dewan pakar.
Setelah 17 Agustus.
Sudah ada kita punya keputusan mengenai capres maupun cawapres dan koalisi.
Itu setelah ada rekomendasi atau memang jauh-jauh hari sudah ada ketentuan itu?
Itu rapat malam Jumat yang lalu.
Ya, artinya setelah rekomendasi ini keluar.
Tetapi apa ada hubungannya atau tidak?
Apakah yang dikatakan Bung Ridwan tadi bahwa tunggu petunjuk dari atas?
Itu dari atas kita nggak tahu ya dari mana.
Apa ada hubungannya? Wallahualam.
Tapi jawaban beliau sangat transparan, terbuka bahwa kita akan putuskan sesudah 17 Agustus.
Oke, berarti dasarnya nggak kuat ini karena keputusan Munasnya secara tertulis menyatakan bahwa.
Pak Erlangga mempunyai mandat untuk menentukan capres dan juga cawapres.
Nggak harus beliau yang jadi capres atau cawapres, Bang Ridwan.
Hasil rapimnasnya apa?
Kalau Rapimnasnya menetapkan Pak Airlangga, Rapimnasnya ya, bukan Munas.
Ini pemilik suara ya, DPD 1 ya.
Saya mencoba memoderasi dan mengambil dari perspektif yang agak ekstrim.
Saya sama tuh dengan Bang Nurdin, artinya keputusan Munas itu sebetulnya tidak memberikan perintah secara langsung kepada seorang Erlangga untuk maju sebagai capres atau cawapres.
Artinya memberikan ruang kepada ketua umum terpilih untuk mencari.
Presiden atau cawapres. Itu dulu poinnya.
Tapi andaikan misalnya kita mau mengikuti logika Bang Ridwan lah gitu, bahwa itu diputuskan melalui Munas.
Untuk merubah keputusan itu. Saya mau coba mengikuti dulu nih logika berpikirnya Bang Ridwan Hisam.
Andaikan memang untuk merubah keputusan tersebut harus melalui Munaslup.
Saya ingin sampaikan begini, syarat Munaslub itu didukung oleh 2/3 DPD.
Kalau kami DPD 1 mengatakan bahwa melihat kondisi ada yang perlu dilakukan ijtihad politik demi kebaikan partai semuanya.
Keputusan ini tidak perlu diambil melalui Munaslup juga bisa.
Gitu loh maksudnya. Jadi ini yang tadi saya bilang, kalau kita tadi mau
Jadi maksudnya musyawarah kemudian ijtihad politik. Bukan.
Bukan bisa mulai Rapimnas. Dulu pernah waktu saya tambahkan waktu Pak Akbar Tanjung ketua umum.
Rapimnas yang memperpanjang masa jabatannya karena ada sebuah situasi yang kita hadapi.
Kalau Munas, maka itu akan terganggu persiapan menghadapi pemilu tahun
Itu pada saat itu Pak Akbar Tanjung terkena kasus ya di kejaksaan ya? Kalau nggak salah ya.
Ya, tapi tidak ada hubungannya dengan itu.
Bahkan itu diperpanjang melalui Rapimnas. Itu boleh.
Oke, silakan diteruskan sebentar, diteruskan dulu.
Itu yang tadi saya bilang, artinya kalau kita mau berdebat pada yang tersurat ataupun tersirat pasti debatable-nya panjang.
Itu dulu satu ya.
Terus tadi kalau misalnya memang diperkuat di Rapimnas, kebetulan kita juga hadir di situ.
Ya kalau memang diperkuat di Rapimnas kan berarti kan kita hanya cukup mengadakan agenda setingkat Rapimnas saja untuk merubah keputusan tersebut.
Artinya tidak perlu masuk ke dalam Munaslub.
Nah, tapi poinnya begini Mbak Nana, dalam kesempatan ini saya dalam posisi saya sebagai ketua partai provinsi, saya juga sebagai kader muda.
Ini saya ini kader-kader beliau nih. Ini ilmu-ilmu beliau ini saya belajar.
Kayak Bang Ridwan ini, waduh, dua periode saya ini barang berguru sama Mahapatih ini. Jadi.
Jadi Kita ini udah
Dari beliau sekarang dipakai.
Nah, tapi poinnya begini, ini yang tadi saya bilang ada ijtihad politik yang memang harus kita kedepankan dalam situasi hari ini.
Tadi digambarkan ada survei segala macam, walaupun saya juga punya pandangan agak berbeda dalam melihat hasil survei ya.
Perlu saya pertegas dulu sebelum nanti saya masuk ke poinnya.
Hasil survei yang diteropong oleh semua lembaga survei sebelum pemilihan legislatif itu hasil survei yang mengukur captive market.
Partai Golkar ataupun basis ideologis belum mempertimbangkan faktor kekuatan caleg.
Artinya pasti dalam setiap hasil survei Partai Golkar pasti akan di bawah realnya.
Nah, maka dari itu yang percoba yang saya harapkan itu sebetulnya kita perdebatkan.
Itu ada perdebatan yang jauh lebih konstruktif. Bagaimana nih kontestasi pileg ke depan kita bisa menang.
Jadi daripada akhirnya kita masuk ke dalam perdebatan yang tadi kontraproduktif, akhirnya membelah kita menjadi dua, menjadi kekuatan diametral.
Kayak begini kan menjadi akhirnya kontraproduktif buat partai.
Artinya apa melalui forum ini sebetulnya saya jauh lebih ingin ada ijtihad politik yang kita kedepankan mengingat waktu yang kurang lebih sekitar 6 bulan ini.
Ini yang menurut saya yang perlu kita pikirkan bersama-sama. Karena saya yakin, saya berangkat dari niat kita berdua, niat Bang Yoris, niat Bang Ridwan.
Sebenarnya kan niatnya kan baik semua nih. Nah, ini kan tinggal bagaimana cara menyatukan niat kita ini, ya coba kita cari titik temunya.
Sebetulnya masih ada waktu nih. Jadi saya bilang, saya pikir begitu.
Saya tanggapi dulu ini.
Sebentar, sebentar. Saya mau kasih kesempatan ke Bang Yoris dulu ya.
Oke, Bang Yoris, Anda menyebut bahwa Pak Erlangga bisa menjadi bom waktu. Padahal pemilu udah tinggal 7 bulan lagi.
Tadi makanya sebagai pemilik suara Ketua DPD 1 Kalbar Bang Maman, saya nggak tahu ya pemilik suara yang lain bagaimana.
Tapi DPD DPD 1 berharap ada ijtihad politik tadi untuk kepentingan yang lebih besar karena pemilu tinggal 7 bulan lagi, lebih baik ya keputusan Munas bisa dikesampingkan dulu.
Jadi begini, saya ini kan relatif hampir 5 tahun ya, sudah tidak berada dalam struktur Golkar karena undang-undang.
Tetapi sebagai kader tentu memiliki moral melihat dinamika dan perkembangan partai itu sendiri.
Nah, kita kalau melihat dari sejak tidak usah terlalu jauh ya.
Kita pernah sukses di era reformasi yang Golkar pada saat itu dihajar begitu hebat, Akbar Tanjung mampu membawa Golkar menempati posisi teratas.
Mulai dari Pak Jusuf Kalla mulai menurun. Aburizal Bakrie menurun. Setia Novanto 1 tahun terjadi prahara di situ.
Mulai dari ketua umum, sekjen, wakil ketua umum, semua masuk di dalam seperti yang sekarang ketua umum sekarang.
Dari Kejaksaan Agung.
Sementara kita mesti pahami, sejak Golkar dideklarasikan menjadi partai politik dalam setiap statement politik sejak berdirinya sampai dengan mudah dari waktu ke waktu.
Harus bisa bersama dengan pemerintah yang sah menjadi subyek dalam proses pembangunan dan selalu menjaga berjalan dengan mengedepankan hukum.
Terutama pemberantasan.
Ini kan satu apa itu dia dukungan yang kita semua harus menjaga itu kan.
Nah, di situ kita mulai menurun terus.
Nah, sebagai kader melihat apalagi dengan Erlangga dalam beberapa waktu.
Beliau ini kan sebetulnya hampir seperti Bang Akbar kan.
Jadi ambil separuh periode 2016, 17, kemudian 2019.
Tahan, tahan, tahan dulu Bang Yoris, kita harus saksikan bersama ya.
Ini ada konferensi pers dari Kejaksaan Agung setelah hampir 12 jam lebih.
Ketua Umum Partai Golkar Pak Erlangga Hartarto.
Diperiksa, kita dengarkan sama-sama ini konferensi persnya.
ketua umum partai golkar pak erlangga hartarto
Ya, terima kasih teman-teman media cetak, media elektronik.
Terima kasih Pak Kuntadi.
Selaku.
Kapuspen.
Saya hari ini hadir untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang tadi disampaikan.
Dan saya telah menjawab 46 pertanyaan.
Dan mudah-mudahan jawaban sudah dijawab dengan sebaik-baiknya.
Hal-hal lain tentunya nanti penyidik yang akan menyampaikan atau menjelaskan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya kira itu ya, nggak ada pertanyaan untuk beliau ya.
Nanti kita yang menjelaskan semuanya. Silakan Bapak. Ya, terima kasih. Silakan, Pak. Pak, mau nanya Pak Airlangga, Pak.
Jauh. Jauh.
bapak jauh tak tahu apa

jauh jauh jauh dari malaysia
pak pak pak pak
Padahal dari tadi mobil udah saya suruh siap.
Udah pada capek, nggak bisa.
Itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang tadi diperiksa oleh pihak Kejaksaan Agung.
Sejak pukul 9 pagi hingga 9 malam ini baru keluar dari Kejaksaan Agung.
Tadi Airlangga Hartarto menyampaikan ada 46 pertanyaan yang diajukan.
Oleh penyidik dari pihak Kejaksaan Agung terkait dengan kasus pemberian fasilitas ekspor minyak sawit atau CPO.
Di Kementerian Perdagangan, di mana Kejaksaan Agung sudah menetapkan beberapa tersangka dari pihak korporasi.
Baik dari Wilmar, kemudian Musimas dan juga Permata Hijau.
Kami masih menunggu ini keterangan resmi dari Kapus Penkum Kejaksaan Agung.
Dan juga Direktur Penyidikan Kuntadi yang tadi sudah bersiap untuk menggelar konferensi pers.
Tampaknya untuk menjelaskan lebih lanjut apa isi 46 pertanyaan yang disampaikan.
Ataupun dilontarkan penyidik kepada Erlangga Hartarto.
Saya dulu apa? Ya.
Tenang dulu ya, tenang, tenang, tenang.
Biar semuanya kumpul. Tenang dulu.
Udah bisa dimulai rekan-rekan sekalian?
Jadi rekan-rekan sekalian, harap tenang ya.
Udah bisa tenang ya.
Jadi kenapa tadi ada
Dua tahanan baru dari proses penyidikan perkara yang ada di Sultra.
Yang berinisial SM, yaitu Kepala Geologi Kementerian ESDM.
Mantan Direktur Pembinaan Pengusaha Mineral Direktur Jenderal Mineral Batubara Kementerian SDM.
Dan tersangka yang kedua adalah EVT, yaitu evaluator RKAB pada Kementerian SDM.
Jadi kedua tersangka yang ditahan tadi terkait dengan perkara yang ada di Sultra.
Yaitu perjanjian KSO antara PT Antam dan Rapa Konsorsium.
Yang sampai saat ini sudah menetapkan 7 tersangka.
Yang dua tadi adalah dari Kementerian SDM.
Untuk selanjutnya, Bapak Dirdik silakan menyampaikan hal-hal yang terkait tentang pemeriksaan yang tadi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam rekan-rekan media.
Pada hari ini, sebagaimana kita ketahui, tim penyidik Kejaksaan Agung bidang tindak pidana khusus.
Telah melakukan pemeriksaan terhadap Bapak Airlangga Hartarto.
Selaku Menteri Koordinator.
Pemeriksaan berjalan selama 12 jam dari jam 9 sampai jam 9 pagi sampai dengan jam 9 malam.
Sebagaimana kita ketahui tadi, seperti yang disampaikan oleh beliau.
Pemeriksaan ada 46 pertanyaan yang keseluruhannya telah dijawab dengan baik oleh beliau.
Pemeriksaan berjalan.
Dan pemeriksaan kali ini merupakan pengembangan dari penanganan perkara tindak pidana korupsi.
Pemberian fasilitas ekspor CPO dan produk turunan tahun 2020.
Atas nama tersangka Indra Sari Wisnuwardana dan kawan-kawan.
Yang perkaranya telah memiliki kekuatan hukum tetap.
Di mana berdasarkan fakta yang berkembang di dalam proses persidangan.
Telah kami temukan fakta-fakta hukum baru yang menurut kami perlu untuk didalami.
Dan hasil dari pendalaman tersebut beberapa saat yang lalu.
Sebagaimana kita ketahui.
Tim penyidik telah menetapkan tiga tersangka korporasi, yaitu Wilmar Group.
Musim Mas Group dan Permata Hijau Group.
Dalam rangka untuk membuat terang peristiwa pidana terhadap tiga tersangka tersebut.
Maka kami memandang perlu untuk memeriksa Bapak Airlangga dalam kapasitas beliau.
Selaku Menteri Menko Perekonomian.
Khususnya terkait tugas dan tanggung jawab beliau dalam rangka mengatasi kelangkaan minyak goreng.
Sebagaimana kita ketahui, dalam proses penanganannya.
Ternyata belakangan kita ketahui telah menimbulkan kerugian keuangan negara.
Mungkin itu yang hendak kita cari simpul-simpulnya.
Mungkin demikian dari kami. Terima kasih.
Rekan-rekan media, saya buka beberapa pertanyaan saja. Ada pertanyaan?
Selamat malam, Pak, saya Hedi dari Kumparan.
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Direktur Penyidikan dari Kejaksaan Agung Kuntadi.
Di mana pemeriksaan terhadap Airlangga Hartarto berlangsung 12 jam dari pukul 9 pagi hingga 9 malam.
Ada 46 pertanyaan. Ini merupakan pengembangan penyidikan dari kasus pemberian fasilitas ekspor CPO.
Yang terjadi di Kementerian Perdagangan dengan tersangkanya, dengan terdakwanya pada saat itu adalah mantan Dirjen Perdagangan Luar Negeri.
Indra Sari Wisnuwardana.
Yang sudah diproses di pengadilan dan Kejaksaan Agung berkewajiban ataupun merasa telah menemukan beberapa fakta.
Yang perlu dikonfirmasi ataupun diklarifikasi kepada Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Saya mau kembali ke Bang Yoris dulu. Bang Yoris, ini yang Anda maksud bom waktu tuh ini?
Bukan, bukan, bukan itu. Jadi begini, kan sebagai tanggung jawab moral seperti saya sampaikan.
Prihatin dengan perkembangan Golkar akhir-akhir ini yang dalam tinggal 8 bulan lagi kan.
Setengah bulan lagi. Hah?
Setengah bulan.
februari tanggal empat belas kan
14 kan? Ya,
iya enam setengah bulan
Ya, nah kita lihat sekarang DCS sedang berlangsung, Oktober sudah DCT kan.
Dari berbagai macam hasil survei ini kan tidak menunjukkan satu tren kenaikan seperti harapan dari seluruh keluarga besar Golkar.
Baik itu sejak Munaslup dulu dan mulai kepemimpinan beliau 5 tahun yang terakhir ini.
Nah, kita bisa lihat dan banyak ini.
Nah, sebagai tanggung jawab moral aja, saya mencoba melempar itu sebagai wacana kan.
Jadi Anda setuju ya? Karena ada evaluasi itu tadi Anda setuju bahwa perlu ada munaslup pergantian ketua umum?
Sebetulnya begini, bukan.
Itu kan mekanisme formal bahwa ada perubahan itu kan hanya ada di Munas maupun Munaslup.
Tetapi kalau kita berbicara situasi yang sekarang kita lihat tinggal 7-8 bulan, saya diskusi banyak.
Saya tadi siang baru makan bersama dengan Bang Luhut.
Kemudian minggu lalu sebelum beliau berangkat ke Afrika pun kita komunikasi, saya komunikasi dengan Bahlil yang sekarang namanya muncul.
Jadi Anda udah komunikasi dengan dua calon ketua umum Partai Golkar?
Pak Luhut dan
Oh, jadi Pak Luhut, Bahlil dengan Bambang Susatyo. Tiga calon.
Dia belum komunikasi dengan saya juga calon ketua umum.
Kalau ada Munas saya juga maju.
Bang Yoris nanti akan ketemu saya juga.
Nah, jadi begini.
Ini kan kita mesti melihat ini secara utuh.
Dan harus realistis kan.
Karena waktu yang relatif singkat ini, saya masih tadi siang saya ngomong ke Bang Luhut kan.
Bang, kalau kita salah menentukan strategi dalam proses ini, hanya ada dua kemungkinan.
Ini kan dilematis.
Dia hancur sekali atau dia naik.
Ini yang perlu dipikirkan dan itu yang punya kewajiban berpikir itu keluarga besar Golkar, terutama para dewan-dewan ya kan.
Ini kan mulai dari Pak Yusuf.
Kalla, Pak Akbar Tanjung, Pak Ginanjar, Pak Aburizal Bakrie, semua dewan-dewan ini kan.
Kemudian Nurdin Ridwan.
Ini mesti duduk bersama berembuk.
Kemudian mencari satu formula yang terbaik.
Apa nih formulanya?
Munaslup berarti?
Mendesak Pak Erlangga mengundurkan diri maksudnya?
Karena informasi yang kami dengar seperti itu.
Nanti saya mau kaitkan ya dengan ini ya.
Begini, kan ada banyak formula yang kita bisa terapkan.
Seperti begini, kalau memandang itu situasi yang sangat mendesak kayak seperti ini hari kan, Erlangga nih.
Kita kan nggak tahu. Apakah nanti dia dicekal atau dia jadi TSK, maka ini Golkar harus melakukan pleno.
Nah, pleno itu bisa menentukan PLT yang ada dalam struktur harian ya.
Ya, PLT Ketua Umum sementara.
Kemudian dari situ baru ditingkatkan menjadi Rapimnas.
Oke, dari Rapimnas ke Munas.
nah sekarang kalau kita bicara siapa yang figur
tetap ujungnya munas kan
Sekarang kalau kita melihat figur dalam situasi sekarang ini, kita inventarisir ada tokoh-tokoh yang mana kan?
Kalau yang baru muda-muda baru nongol, mampu nggak?
Mengatasi tokoh-tokoh senior yang ada di atas.
Apalagi dengan tokoh-tokoh idealis kita sekarang kayak Maman dan lain sebagainya.
Ini kan anak anak muda yang harapan Golkar ke depan.
Yang masih memiliki idealisme.
Kalau macam Nurdin sama saya, kita ini kan lebih realistis melihat persoalan.
Jadi kalau Anda lebih melihatnya jangan langsung ke Munas.
Ya, itu mekanisme.
menentukan plt ketua umum
Kemudian Rapimnas dan Munas.

Ada mekanisme yang penting.
Begini, keluarga besar Golkar semua mulai dari yang dari atas sampai ke bawah duduk bersama-sama.
Kemudian menghasilkan hasil yang terbaik.
Jadi jangan gerasa gerusu karena waktu sudah nggak ada.
Ini bisa, kan kita semua cinta Golkar.
Tapi ujungnya tetap mengganti ketua umum, Bang Yoris.
Kalau dengan kasus yang sekarang ini mau nggak mau kan.
Oke, saya mau tanya nanti dengan pemilik suara.
Jadi mau nggak mau harus diganti kalau menurut Anda dengan kasus seperti ini ya.
Bang Maman sebagai pemilik suara jangan dijawab dulu ya.
Nanti saya juga mau ke Bang Rey menanggapi pemanggilan Pak Erlangga.
Ini ada kaitannya nggak?
Karena dalam politik gak ada sesuatu yang kebetulan ya.
kita harus jeda jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.